Kita kembali akan menyimak bagaimana jalannya konferensi pers dari Menteri Keuangan dan juga Bea Cukai.
Ini terkait dengan penyeludupan kendaraan mewah di Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta.
Tidak hanya di Tanjung Priok, ada 62 mobil mewah.
Terutama pada tahun 2018 dan 2019.
Mobil mewah itu pertama terjadi pada tahun 2018, 5 mobil mewah masuk.
Itu dari berbagai port, pelabuhan, dan 57 sendiri terjadi di tahun 2000.
Jadi mungkin permintaannya tinggi sekali sehingga upaya penyelundupannya meningkat luar biasa tahun 2019.
Yang tadinya hanya 5 tahun 2018, tahun 2019 mencapai
Termasuk 19 masuk melalui Tanjung Priok sendiri.
Kemudian kalau motor mewah.
Ada 22 kasusnya.
Dan ini masuk semenjak tahun 2016 hingga 2019.
Sekali lagi, tahun 2018 dan 2019 peningkatannya luar biasa tinggi.
kalau tahun tahun sebelumnya hanya tiga satu
31 tahun 2018 mencapai 8 motor dan 2019 10 motor.
Inilah yang kami rasakan penting pada hari ini.
Kami berterima kasih kepada Bapak Kapolri, Pak Jaksa Agung, Bapak Menteri Perhubungan, dan dari TNI.
Serta dari DPR untuk melihat sendiri hasil dari penindakan penyelundupan mobil dan motor, terutama yang berlokasi di Jawa Timur.
Jawa Timur.
Di Tanjung Priok.
Kami tentu saja di Kementerian Keuangan, Bea dan Cukai.
Akan terus melakukan tindakan untuk meningkatkan sinergi dengan aparat penegak hukum.
Karena ini adalah sesuatu yang tidak mungkin bisa dilakukan sendiri kami sebagai institusi.
Meskipun dari sisi kewenangan perundang-undangan kita menjaga perbatasan dan lalu lintas keluar masuknya barang.
Jaga perbatasan dan lalu lintas keluar masuknya barang.
Kita juga dalam hal ini akan terus melakukan upaya untuk penegakan hukum.
Dari upaya-upaya kejahatan kepabeanan seperti yang terjadi pada hari ini.
Kami berterima kasih hari ini Pak Jaksa Agung, Pak Menteri Perhubungan, Pak Kapolri, dan teman-teman dari DPR.
Untuk ikut menyaksikan dan menyampaikan informasi ini.
Saya tentu berharap bahwa dukungan dari seluruh instansi tersebut akan terus berjalan.
Dan bahkan nanti tadi sudah dibahas.
Pak Kapolri, Pak Jaksa Agung akan melakukan tindakan bersama-sama.
Dengan kami untuk melakukan pengawalan semenjak dari penanganan kasus ini.
Sehingga kita bisa betul-betul mendapatkan keadilan dari proses ini.
Dan tentu saya berharap compliance dari masyarakat juga akan makin meningkat.
Tentu saja kalau kita bicara tentang penyeludupan barang-barang mewah.
Ini akan mengusik rasa keadilan yang sangat dalam dari masyarakat Indonesia.
Tidak hanya dari sisi aspek uang atau keuangan negara.
Namun juga aspek keadilan sosial yang akan dicederai dengan tindakan-tindakan seperti ini.
Untuk selanjutnya saya akan memohon kepada Pak Jaksa Agung dan nanti Pak Menteri Perhubungan.
Serta Pak Kapolri, serta dari DPR, Pak Supri, untuk bisa menyampaikan pernyataannya.
Bapak. Menteri Keuangan terkait dengan penyelundupan kendaraan mewah tadi dinyatakan.
Bahwa pada tahun 2018 hingga 2019 meningkat kasus penyeludupan kendaraan mewah ini.
Di tahun 2019 ada 19 mobil mewah masuk dengan cara diselundupkan di Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta. Dan